Seorang ibu di Probolinggo, Jawa Timur,
Terekam kamera pengawas CCTV saat mencuri sejumlah bunga hias.
Dengan mengendarai motor metik, pelaku berhenti tepat di rumah korban.
Dan bergegas mencabut dan mengambil sejumlah bunga yang ada di pot.
Kejadian ini terjadi pada Kamis dini hari.
Namun atas alasan kemanusiaan.
Korban tidak berniat melaporkan aksi pencurian tersebut ke pihak kepolisian.
Aksi pencurian tanaman hias sendiri sudah pernah terjadi sebelumnya.
Di Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Seorang ibu mencuri satu batang bunga gelombang cinta senilai Rp400.000.
Beserta dua batang aglonema senilai Rp200.000 per batangnya.
Aksinya ini sempat terekam CCTV dan viral di media sosial.
Tidak hanya tanaman hias.
Ikan cupang juga kerap menjadi target pencurian.
Pada 22 Oktober lalu.
Aksi pencurian ratusan ikan cupang terjadi di salah satu rumah kos di Samarinda, Kalimantan Timur.
Beraksi seorang diri, pelaku mengambil sekitar 500 ikan cupang dengan jenis yang mahal.
Total kerugian yang dialami korban pun mencapai jutaan rupiah.
Sementara di Tanjung Balai, Sumatera Utara,
Sekelompok pemuda mencuri ikan cupang yang terpajang di teras rumah korban.
Sang korban yang bernama Ezra mengaku
Sudah dua kali mengalami pencurian ikan dengan total kerugian ratusan ribu.
dan setelah itu

Di masa pandemi ini.
Tanaman hias dan ikan cupang tengah diminati masyarakat.
Tingginya permintaan membuat harga jual dari tanaman hias dan ikan cupang meningkat.
Menurut kriminolog Yogo Trihendiarto,
Tren penjualan ikan dan tanaman hias yang meningkat ini menjadi salah satu motif pencurian pelaku.
Mana value yang menguntungkan bagi dirinya.
Apakah ikan cupang dengan kategori yang tertentu yang dianggap mahal itu bisa diambil atau tidak?
Lalu dijualnya dengan lebih mudah.
Mencuri tanaman atau ikan cupang hias yang sedang tren.
Itu akan memudahkan dalam proses penjualannya.
Sehingga hasilnya akan lebih cepat untuk didapatkan.
Dengan maraknya kasus pencurian yang terjadi,
Pemilik perlu meningkatkan penjagaan dan hati-hati dalam menyimpan tanaman atau ikan hias.
Kadang-kadang tanaman dianggap tidak perlu dijaga dengan sangat hati-hati.
Padahal pelakunya itu juga melakukan kegiatan observasi.
Misalkan menyamar sebagai pembeli.
Pemilik tanaman hias atau binatang tadi.
Resikonya itu sangat besar, tergantung dari bagaimana guardianship.
Bagaimana penjagaan yang dilakukan oleh kita sebagai calon target sasaran korban kejahatan.
Terlepas dari tren yang sedang digandrungi,
Waspada dan selalu hati-hati menjadi kunci agar terhindar dari aksi kejahatan.
Yang mungkin terjadi di sekitar kita.
Tim Liputan CNN Indonesia.